Prabowo Subianto mengunjungi makam Presiden RI kedua Soeharto dan Tin Soeharto.
Di Istana Giribangun di lereng Gunung Lawu, Desa Girilayu, Kecamatan Matesih, Kabupaten Karanganyar, Senin sore.
Prabowo tiba menggunakan mobil bersama putranya Ragowo Hedi Prasetyo atau Didit Hedi Prasetyo.
Ketua DPD Partai Gerindra Jateng Abdul Wahid, Sekretaris DPD Partai Gerindra Jateng Srianto Saputra,
Dan mantan Gubernur Jawa Tengah Bibit Waluyo.
Kedatangan Capres nomor urut 02 di makam Soeharto dan Tien Soeharto disambut pendukung dan relawannya.
Di antaranya Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya PPIR yang merupakan sayap Partai Gerindra.
Hingga sejumlah orang yang menggunakan pakaian kebesaran putih coklat krem serta biru coklat krem.